Penyanyi Erdian Aji Prihartanto atau Anji tiba di Polda Metro Jaya.
Pukul 10.15 waktu Indonesia Barat dengan didampingi kuasa hukumnya.
Inilah pemeriksaan perdana Anji setelah dilaporkan oleh Ketua Umum Cyber Indonesia,
Mu'anas Alaidid pada 3 Agustus lalu.
Anji menyatakan siap memberi klarifikasi kepada penyidik Polda Metro Jaya.
Ia pun berjanji akan memberi keterangan kepada awak media setelah diperiksa.
Anji berstatus saksi dalam kasus dugaan penyebaran berita bohong.
Kita jalan dulu.
Kesiapannya ya siap.
Nanti habis ini kita kasih.
Iya, habis pemeriksaan nanti kita berikan.
Kita kasih keterangan nanti.
Profesor adalah yang menciptakan.
Pihak pelapor melaporkan Hadi Pranoto, narasumber yang diwawancari Anji,
Antibodi COVID-19 adalah obat untuk COVID-19. Sebagai pihak yang mengklaim telah menemukan obat COVID-19.
Anji sebagai pemilik akun Dunia Manji yang menyebarkan video wawancara dengan Hadi Pranoto. Coffee Dempit. Dan dengan harga yang cukup fantastis mahal.
Kemudian meminta maaf kepada publik.
Saya terkejut ketika mendapatkan informasi bahwa ternyata beberapa hal yang berkaitan dengan status Bapak Hadi Pranoto.
Dan juga pernyataan-pernyataannya ternyata tidak valid.
Anji dan Hadi Pranoto disangka melanggar pasal 28 ayat 1.
Juncto pasal 15A Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2016.
Tentang tindak pidana bidang ITE dan atau menyebarkan berita bohong.
Tim Liputan CNN Indonesia.